Pangeran masa kecil aku. Sekarang ini bukanlah saat yang tepat untuk nanya.
Kamu ke rumahmu. Kayak sekarang masalah jadi makin ribet kayak begini. Ini bukan salah kamu. Semua ini
Salah aku. Aku yang libatin kamu di setiap masalah aku. Dan sekarang, semua orang yang lihat berita itu pasti akan anggap kamu macem-macem. Aku aja sampai diusir dari
Aku bikin malu, Miko. Udahlah, kamu jangan deket-deket aku. Kamu jangan peduli sama
Jelasin semuanya ke orang tuanya dia. Om! Tante! Aku perlu bicara. Mau apa kamu? Saya kan udah usir kamu.
Tante boleh usir saya.
Tapi Tante nggak boleh ngusir Evita.
Benar, kemarin aku yang bawa Evita ke rumah sakit.
Tapi bukan untuk macem-macem.
Kemarin aku nemuin Evita pingsan di jalanan.
Karena dia mau cari-cari Mira.
Buat apa dia cari Mira?
Karena dia mau ngobatin kesedihan tante yang udah ditipu sama Mira palsu itu.
Evita melakukan semua itu.
Makanya saya harap tante sama om tolong percaya sama Evita.
Jangan percaya dengan berita-berita nggak jelas itu.
Tuh kan, Ma.
Mama ini gimana sih, Ma?
Evita selama ini memperhatikan Mama.
Sangat menyayangi Mama.
Tapi Mama malah sia-siain dan usir Evita. Memang benar.
Mama kecewa sama kamu, Evita. Kenapa kamu tega, Evita? Kenapa kamu tega sama aku? Kenapa kamu tega sama
Tangan kamu sampai luka kayak gini. Kamu kenapa sih marah-marah kayak gitu? Aku lagi ada
Masalah. Aku bersihin pakai selendang aku ya. Apa dia betul-betul gadis yang Erik cari? Enggak, enggak. Sekarang ini kan bukan waktu.

dan evita sampai tidur di rumah miko
Infotainment lagi heboh tentang beritanya Evita sama Miko selingkuh. Dan Evita sampai tidur di rumah Miko. Iya, bener. Emangnya lo nggak tahu?
Aku lagi ada sedikit masalah.
Kevin tadi sedih banget.
Dengar beritanya Evita sama Miko, baru kerasa ya kalau lo ternyata jatuh cinta sama Miko.
Apa sih?
Gue tuh cuma kasihan sama Evita.
Dia kan orangnya baik banget.
Pasti dia sedih kan digosipin kayak gitu.
Tuh kan beneran naksir.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Hanya kepadamu aku bersujud, ya Allah.
Hanya kepadamu aku bersembah.
Tolong kuatkanlah aku.
Dalam menghadapi semua cobaan ini.
Tolong bukalah hati Mama.
Tolong bukalah mata hati Kevin.
Engkau Maha Kebenaran.
Ya Allah.
Aku juga berdoa untuk Bu Ambar, ya Allah.
Di mana pun dia berada.
Gimana pun keadaan dia.
Tolong lindungi dia.
Berikanlah dia kesehatan, ya Allah.
Aku.
kamu dengan aku